Ibu kok baik sekali sama saya.
Ibu mencoba untuk berbuat baik dengan siapa pun.
Termasuk sama kamu, Dev.
Jadi kalau seandainya Dev butuh bantuan ibu,
Ibu siap membantu kamu.
Asalkan Dev menjadi anak yang baik, ya.
Semua orang yang begitu.
Ibumu bilang seperti itu?
Kapan-kapan Ibu boleh ya?
Main ke rumah Dev.
Sekalian ibu mau kenalan sama orang tua Dev, ya?
Enggak, Bu, jangan, Bu, jangan.
Memangnya kenapa, Dev?
Di rumahku itu tidak ada masalah.
Ibuku juga baik kok.
Kalau gitu, saya pulang dulu ya, Bu.
Gak usah cuci piring.
Itu tugasnya Dev.
Masuk, masuk, masuk.
Masuk, udah tinggal aja.
Saja.
Aku nggak mau pulang. Aku takut sama mama.
Tapi kalau aku nggak pulang, Mama makin marah.
Mau ke kamar? Kamu tuh tidak pantas ke kamar lagi.
Terus Dev tidur di mana dong, Ma?
Mama akan tunjukkan kamar kamu yang baru.
Nih, kamar kamu yang baru. Tidur tuh di situ.
Awas kamu ya berani masuk ke rumah, lihat. Mama hajar kamu habis-habisan.
Tapi Mak, Dev nggak mau tidur di sini.
Eh, berani ngelawan lagi. Kamu tuh cocoknya tidur di sini, bukan di dalam rumah.
Mak, Dev mohon, Dev nggak mau tidur di sini.
Alah, nggak ada pohon-pohonan.
Ya ampun.
Dasar rumah reot.
Orang lagi susah, molor lagi.
Bangun! Udah makan belum?
Ada sisa tuh bekas makanannya Roni tadi siang.
Ya udah bener.
Tapi setelah itu kamu harus bantu Mama, ya.
Mau makan dulu, Ma.
Enak aja makan tuh.
Cuci piring dulu, baru boleh makan.
Wah, senang kok hari ini bisa makan lagi.
Mama nggak boleh tahu kalau tadi siang aku dapat roti dari Ibu Murni.
Eh, mau apa?
Dev mau makan.
Udah gak ada makanan, siapa suruh tuh?
Kotorannya di atas piring kok dibuang?
Tadi Mama nyuruh nyuci piring.
Dasar anak bego, kamu mau tahu nggak?
Sisa-sisa makanan yang di dalam piring kotor itu.
Itu adalah sisa-sisa yang harus kamu makan.
Karena udah dibuang ya udah, jadi nggak ada sisa lagi.
t tapi ma
Tapi kebanyakan tapi kamu tuh makan tuh nasi yang ada di keranjang.
Makan, katanya kan lapar, sana.
Kenapa diam aja? Katanya lapar.
Kamu harus makan. Setelah makan,
Kamu naik ke atap, betulin genteng yang bocor.
ketemu kita di atas
Lepasin. Kakak mau bantuin Dev.
Kakak yakin mau nolongin Dev?
Mulai sekarang mendingan jangan coba-coba nolongin Dev deh.
Nanti kita juga yang sengsara.
Kasihan sama Dev. Mungkin emang sepantasnya. Ayo Dev,
Kalau gitu sekarang kamu
Bantuin kakak cepetan. Cepetan. Cepat naik.
menakut sekali kamu tuh
sen tuh kan
kalau gitu sekarang kamu bantuin kakak
makanya jadi anakmu jangan nakal
Biar tau rasa.
Biar aja dia di atas, biar jatuh.
Kalau kamu ngebantuin, Mama hukum kalian.
Udah biarin aja.
Hati-hati.
Biar patah kakinya sekalian.
Pa, Papa Dev, Pa.
Pak, Pak, Pak.
Aduh, astaga. Aduh, ini anak nakal sekali, Pak.
belom pak belom
awas pak hati hati pak
Pak, Mama khawatir sekali, Pak.
Mama udah bilang jangan naik-naik ke atas.
Ini anak kamu nurut sih.
Betul kata Mama.
Ini kamu ngapain sih? Naik ke atas sana.
Bahaya tau nggak?
Mama udah larang.
Tapi ini anak kan Papa tahu sendiri.
Selalu aja ngelawan sama Mama.
Iya kan? Bener kan?
Begitu kan?